Saat ini kasus COVID-19 kembali meningkat berdasarkan data resmi dari Kementerian Kesehatan RI.
Dalam 2 minggu terakhir, kasus harian COVID-19 telah melewati angka 1.800 kasus sejak 29 Juni.
Pertanggal 12 Juli, total kasus COVID-19 mencapai 6.613 juta kasus.
Provinsi DKI Jakarta menempati urutan pertama kasus harian tertinggi dengan angka 1.500.
Diikuti oleh Jawa Barat di angka 728, Banten 393 kasus, Jawa Timur 279 kasus, dan Bali 125 kasus.
Selain lima provinsi tersebut, jumlah harian tak lebih dari 100 kasus per hari.
Selain itu, angka positivity rate kini telah mencapai 8,5%.
Angka tersebut telah melewati batas aman wilayah terkendali.
Menurut WHO yaitu 5%.
Sehingga pemerintah mengimbau agar masyarakat tetap waspada dengan terus menjalankan prokes.
Terutama dengan adanya kedatangan jemaah haji pada 15 Juli 13 Agustus mendatang.